Menuju era kenormalan baru atau new normal. Artinya, sejumlah kegiatan yang sebelumnya dihentikan atau dibatasi bakal dibuka kembali dengan sejumlah aturan. Aktivitas itu termasuk kegiatan perekonomian hingga tempat ibadah. Presiden Joko Widodo memastikan pembukaan itu menggunakan data keilmuan. Pembukaan baik itu pembukaan untuk tempat ibadah, pembukaan untuk aktivitas ekonomi, pembukaan untuk sekolah, semuanya melalui tahapan-tahapan yang ketat dengan melihat angka-angka kurva dari R0 maupun dari RT-nya. Semuanya memakai data-data keilmuan yang ketat. Sejalan dengan itu, Menteri Perencanaan
Perencanaan Pembangunan Nasional, Kepala Bappenas Suharso Monoarfa menekankan new normal yang akan diterapkan pemerintah bukanlah hal rumit. Menurutnya, protokol new normal selama wabah COVID-19 ini sederhana saja. Jadi tidak ada hal yang baru, tidak ada hal yang perlu dirumit-rumitkan. Yang penting kita mau mempersiapkan diri, menjaga diri kita, keluarga kita tercinta, dan orang-orang di sekitar kita. Dan kedisiplinan ini menjadi penting.
Kedisiplinan untuk tetap menggunakan protokol kesehatan itu sangat amat diharapkan.
Covid-19 yang sudah mewabah hampir setengah tahun ini.
Tidak hanya mempengaruhi pertumbuhan ekonomi Indonesia.
Tetapi juga berdampak pada
Pencapaian Tujuan Pembangunan Berkelanjutan atau SDGs.
Oleh sebab itu, untuk mencapai tujuan SDGs pasca pandemi COVID-19,
Kementerian PPN Bappenas mempersiapkan.
draft rencana aksi nasional dua ribu dua puluh dua ribu dua puluh empat
Tidak hanya itu, Kementerian PPN Bappenas sudah mempersiapkan.
Solusi sebagai skenario jangka pendek, menengah, dan panjang.
Untuk implementasi SDGs.
Ya, pemerintah Indonesia tengah mematangkan persiapan.
Untuk menerapkan pola hidup baru atau new normal.
Masa pandemi COVID-19.
Sejumlah daerah telah dipilih oleh pemerintah.
Untuk menjadi percontohan dalam menerapkan pola hidup baru.
yang digunakan untuk mempercepat penanganan covid sembilan belas
Dalam aspek kesehatan dan sosial ekonominya.
Lalu, apakah new normal akan berjalan secara optimal?
Dan apa yang terjadi jika skenario ini diterapkan di Indonesia?
Telah hadir bersama saya langsung di studio Menteri Perencanaan Pembangunan Nasional.
Kepala Bappenas Suharso Monoarfa.
Halo Pak Menteri, apa kabar?
Sehat selalu ya Pak.
Kita masih menjaga ini social distancing ini lebih dari 1 meter.
Emang selama 3 bulan ini sejak awal Maret ini.
Kita sudah menerapkan istilahnya pola hidup baru.
Yang mungkin belum pernah dirasakan bukan saja di Indonesia.
Tapi di seluruh dunia.
Kita work from home, bekerja dari rumah, belajar dari rumah.
Ibadah dari rumah dan semua keramaian tidak dibolehkan ya.
Sehingga kita mau tidak mau istilahnya.
Harus selalu menjaga jarak.
Demi kesehatan supaya hanya itulah satu-satunya cara COVID-19 ini.
Virusnya kita tidak sebarkan.
Nah, tampaknya setelah 3 bulan, walaupun masih ada beberapa daerah di Indonesia.
Tentunya yang masih memiliki ya gejala zona merah ya untuk pandemi COVID-19 ini.
Tapi tampaknya kita mulai arahnya itu masuk ke new normal.
Yang sekarang sering kita ungkapkan ya new normal, ini sekarang ada new normal ya.
Coba mungkin dari Pak Menteri Suarso sendiri.
Dan bagaimana kita bisa meresponsnya sebagai masyarakat?
Ya, saya kira ini pertanyaan yang sering mengemuka.
Dan sering ditanyakan atau mungkin orang.
Menggelisahkan pertanyaan ini, atau menggelisahkan definisi ini.
Definisi ini apa sih new normal?
Kenormalan baru kalau bahasa Indonesia yang baik dan benar.
Kemudian saya mungkin ingin mengatakannya itu kelaziman.
Ada sebuah kelaziman baru, kebiasaan-kebiasaan baru.
Hal-hal yang baru dalam kehidupan sehari-hari yang akan kita praktekkan.
Bukan hanya ke depan, tetapi telah kita lakukan dalam 3 bulan terakhir ini.
Bahkan untuk beberapa masyarakat mungkin telah melakukannya mulai tahun lalu atau 2 tahun lalu.
Cara-cara baru dalam bekerja, tadi seperti Desi sampaikan.
Work from home, ibadah juga dari rumah.
Itu kan sesuatu yang menjadi keseharian kita dalam 3 bulan terakhir ini.
jadi itu yang akan kita lakukan pada saat mereka berhasil melakukan hal hal baru bisa ini menjadi apa ya
akan kita lanjutkan pada masa yang akan
Datang ini hanya ditambah.
Kita sekarang mulai diberi.
Kesempatan untuk keluar.
Melihat sesuatu di luar.
Tidak hanya di rumah gitu kan.
Jadi bosen yang dilihat.
Dia dia lagi, dia lagi, dia lagi gitu kan.
Tapi kalau keluar itu kan ada.
Pandangan, ada dan seterusnya.
Tetapi kita diminta untuk.
Dan disiplin protokol kesehatan.
Itu is a must. Sebuah.
Tidak bisa kita berdamai.
Ini, kecuali memang kita.
Harus tegakkan. Jadi.
Ini tidak dapat kita hindari.
Dan tidak dapat ditawar-tawar. Zero tolerance.
Ini selama 3 bulan ini, Pak Suarso?
Sendiri melihat bagaimana ini masyarakat.
Dan menjalankan new normal.
Dari segi kita kan.
Apalagi di Jakarta sebagai epicenter.
Dari awal COVID ini sendiri menjalankan.
Pembatasan sosial berskala besar.
Nah, itu pun mungkin interpretasi.
Baik dari pemerintah pusat.
Kemudian dari pemerintah daerah.
Dari masyarakatnya itu sendiri antar.
Masyarakatnya itu sendiri kan juga.
Kurang paham atau kurang mengerti.
Dan lain sebagainya. Tapi selama ini.
Dan apakah new normal
Ini memang sudah waktunya.
Kita menyiapkan diri.
Karena masih banyak ya kasusnya.
Apalagi contohnya di.
Jawa Timur dan juga di.
Sulawesi dan Kalimantan Selatan.
Saya kira setiap.
Negara itu menghadapi.
Dan di setiap negara.
Di dalam negara itu juga berbeda-beda.
Bahkan di Jakarta pun.
Tapi kalau kita mau ambil angka-angkanya.
Mungkin hanya Jakarta yang tingkat PSBB-nya.
Sekitar 60-an persen.
Gubernur bahkan ingin 80%.
Di daerah lain di Indonesia itu.
Hanya sekitar 40%.
Tingkat kepatuhan terhadap PSBB.
Nah, memang mereka punya alasan masing-masing.
Tetapi penegakan itu kayaknya belum terlalu kencang.
Nah, itu mengakibatkan daerah-daerah tersebut.
Tidak dalam warna hijau.
Warna yang dikatakan siap untuk masuk ke.
Nah, Jakarta itu sendiri.
Ya kan, menurut saya.
Menurut hitungan hitungan kami di Bappenas.
Kalau kita merujuk kepada WHO.
Hanya Jakarta sekarang yang memenuhi.
Syarat itu.

yang memenuhi syarat itu
Bukan seluruh Jakarta kan.
Iya, memenuhi syarat surveillance-nya.
Surveillance itu hanya tingkat orang yang di.

Kemudian jumlah rumah sakit.
Tempat tidur dalam ini fasilitas yang lengkap.
Dan sebenarnya persatuan penduduk.

Jumlah kasus Jakarta yang memenuhi.
Dan kemudian kalau kita hitung dengan Arnold.

Itu juga Jakarta yang sebenarnya memenuhi.
Memang ada kabupaten kota di sekitar Jakarta.
Yang juga memenuhi keadaan ini.
Tetapi kalau begitu kita uji dengan jumlah tes.
Mereka tidak memenuhi itu.
Tetapi apa boleh buat.
Mereka memang tingkat kasusnya tidak menaik.
Dan tidak ada.
Memang tesnya kurang gitu kan.
Dengan dasar optimisme itulah.
Kita menganggap data-data yang tersedia itu.
Reliable untuk mengkategorikan sebuah daerah itu siap dan tidak siap.
Nah, itu harus kita mulai.
Yang penting indikatornya itu sudah jelas.
Tapi kuncinya itu adalah penerapan.
Dan juga tentu saja kepatuhan yang diberikan dilakukan oleh masyarakat.
Pak Suwarso, kita break sebentar.
Tapi kita akan lanjutkan.
Karena perbincangan ini masih cukup lama.
Dan tetaplah bersama kami dalam.
Insight with Desi Anwar kami akan segera kembali.
Insight with Desi Anwar kita lanjutkan.
Dan saya masih ditemani oleh Menteri Perencanaan Pembangunan Nasional.
Dan juga Kepala Bappenas Suharso Monoarfa.
Kita membahas ya.
Mengenai new normal.
Serta langkah mewujudkan masyarakat post COVID-19.
Dan tadi ada yang menarik dikatakan oleh Pak Menteri.
Bahwa sebenarnya ini kelaziman baru.
Tapi tidak baru-baru juga.
Karena khususnya bagian di mana kita bergantung kepada teknologi ya.
Sekarang kan semuanya kan serba berbasis teknologi.
Bekerja dari rumah kan berarti menggunakan teknologi.
Demikian juga belajar dari rumah.
Dan sejak adanya teknologi atau platform internet.
Ya, kita berbelanja dari rumah dan.
Lain sebagainya itu sudah kita lakukan.
Ini saya lihat hanya mempercepat ya.
Cuman aspek kesehatannya dan juga kedisiplinannya.
Karena hanya satu-satu yang bisa memutus mata rantai COVID-19 ini.
Kalau kita menjaga physical distancing.
Nah, terus terang, walaupun kita datanya katanya masih simpang siur.
Apakah modeling ini memang Indonesia sudah.
Kita sudah lewat kurva.
Dan sudah menuju ke penurunan secara keseluruhan, Pak Suarso?
Sudah waktunya kita berdamai dengan COVID ini.
Itu hammering and dancing.
Hammering itu untuk memukul.
Supaya tidak mencapai puncak.
Kemudian dia ada flatten.
Ya kan, begitu dia flat, tidak ada puncak.
Kemudian di ujung itu kita dancing.
Nah, kan begitu.
Karena kita khawatir jangan sampai dia datang lagi gelombang kedua.
Kan berbahaya kan.
Kita berusaha untuk hammering ini dengan cara salah satunya PSBB.
PSBB itu hari ini menjadi salah satu kebijakan yang dilakukan Indonesia.
Sebenarnya ada dua pilihan yang lain.
Termasuk misalnya melakukan isolasi yang besar.
Atau komunitas tertentu.
Atau langsung karantina atau lockdown.
Total lockdown sebuah kota.
Tapi kita tidak ambil itu karena risiko ekonominya terlalu berat.
Jadi itulah kenapa kita ambil PSBB.
Jadi kalau PSBB ini sebenarnya untuk menghindari supaya orang tidak bersentuhan.
Jadi orang itu dikurangilah untuk jangan sampai berpapasan ketemu dak gitu.
Kita nggak tahu sama-sama si A ketemu si B.
Apa si A-nya yang mengandung resiko itu.
Atau dua-duanya kita nggak ngerti.
Tapi untuk itu mendingan jaga jarak.
Nah, jaga jarak ini.
Sudah dibuktikan kalau untuk di Jakarta.
Itu ada.
Ya, sudah mulai flattening ya. Gitu.
Jadi ini begini.
PSBB-nya naik begitu.
Sampai di puncaknya rata-rata begini.
Itu nggak tinggi gitu.
Tidak menembus angka PSBB-nya.
Di beberapa daerah.
PSBB-nya di sini.
Dia nembak di atas itu.

Nah, itu yang kita harap.
PSBB itu sebagai hammering itu.
Supaya dia turun.
New normal ini juga bukan untuk seluruh Indonesia.
Jadi tergantung kepada kesiapan daerah itu masing-masing.
Sesuai dengan kapasitas juga ya untuk menangani.
Mereka harus berkompetisi gitu.
Tetapi yang paling penting buat saya adalah.
Masyarakat itu memahami.
Jadi mereka harus ngerti kenapa PSBB.
Kalau mereka ngerti kenapa PSBB.
Maka mereka dengan tulus akan melakukan.
Mereka akan menjaga dirinya.
Menjaga orang-orang di sekitarnya.
Pesan itu harus sampai kepada mereka.
Harus melukai memori mereka.
PSBB itu bukan untuk maunya pemerintah.
Tapi PSBB itu untuk kepentingan semua.
Dan terutama menjaga dirinya sendiri.
Ini sudah berhasil atau kira-kira?
Tadi disebut bahwa di Jakarta kepatuhannya mungkin lebih tinggi dari daerah yang.
Jadi bagaimana untuk meningkatkan
Bukan saja partisipasi tapi kepatuhan.
Nah, kepatuhan inilah yang diperlukan.
Kita akan deploy TNI dan Polri.
Untuk menegakkan ini.
Tapi kayaknya serem wah.
Wah, kelihatannya
Namanya juga deploy TNI Polri.
Kembali ke zaman opresif, represif, dan militarisasi.
Maksudnya itu supaya orang.
Ada disiplinnya lah.
Kalau sudah baik semua saya kira.
Dan itu juga dilakukan berbagai.
Beragam negara kan.
Tapi kenapa kita untuk menegakkan itu?
Bukan untuk nakut-nakutin.
Tetapi setidak-tidaknya ada orang yang ngawasin gitu loh.
Paling tidak harus ada kesadaran dari diri sendiri.
Karena kita di sini melawan virus.
Bukan melawan musuh manusia lain.
Kan tidak kelihatan soalnya kan.
Nah, itu yang paling penting di pesan kita di.
Apa namanya, persiapan nih.
Lalu orang beramai-ramai loh, kok kita yang di sana.
Hijau, kita belum hijau.
Kapan kita hijau dan seterusnya.
Dan pilih kasih kok.
Mall boleh pilih buka, kasih.
Tapi yang tempat ibadah belum.
Kemudian sekolah belum.
Tapi yang lain sudah.
Jadi harus ada penjelasan.
Kira pasti tempat ibadah akan dibuka.
Kalau mal dibuka pasti tempat ibadah dibuka.
Tapi sesuai dengan protokol kesehatan.
Tempat ibadah kan juga ada jam-jamnya.
Yang penting adalah kita menghindari.
Crowd place itu.
Jadi jangan terjadi kerumunan.
Kerumunan di tempat-tempat tertentu.
Itu kita hindari kerumunan itu.
Nah, kerumunan ini adalah bentuk dari PSBB.
Ya, secara komunal gitu.
Jadi kalau itu bisa kita lakukan.
Kita bisa melakukan juga virus containing.
Jadi kita juga mencegah tidak terjadi penebaran virus.
Nah, itu kan penting.
Nah, kita juga artinya menghormati.
Menyayangi para perawat kita.
Para dokter-dokter kita.
Supaya mereka juga tidak lelah.
Supaya mereka juga tidak turun kapasitasnya.
Tetap mereka punya kemampuan. Dan banyak yang kena juga ya.
Ini mungkin salah satu kenapa penting ya.
Dilakukan lockdown atau PSBB ini.
Supaya kapasitas fasilitas medis kita.
Tidak terlalu bisa di tidak terlalu inilah dibebani.
Mungkin selama ini kalau kita melihat ya.
Yang namanya tuh COVID-19 ini.
Negara-negara lain kan juga menjalankannya.
Dengan cara masing-masing ya.
Nah, kita itu memilih sistem seperti hybrid ya.
Karena kita lihat mungkin di negara lain.
Mereka melakukannya lebih berhasil.
Atau kita tidak melakukan lockdown.
Kita tidak PSBB dan lain sebagainya.
Tapi apakah supaya tidak ada kesan.
Bahwa kita lebih mementingkan masalah ekonomi.
Masalah nyawa dan kesehatan.
Karena ini kan yang sering ditanyakan juga.
Saya kira ini kita harus jual gitu.
Kita nggak bisa sendirian juga kan.
Kita memerlukan orang sehat gitu kan.
Dan sehat itu yang lebih utama supaya orang bisa bekerja.
Tetapi jangan juga sampai.
Hal-hal yang esensial di dalam ekonomi tertinggal.
Karena kalau itu semua tiba-tiba nggak ada yang kerja.
Diem apa segala macam.
Sekarang kalau nggak ada yang mau kerja untuk hidupin listrik.
Gelap gulita Jakarta.
Jadi terpapar COVID tapi kena ini juga ya, kena
kena phk juga
Jadi kita harus bersilancar di antara dua itu.
Tapi dengan mengoptimalkan ya pilihan-pilihan.
Tetapi harus kita ambil keputusan itu.
Nah, yang paling penting adalah kecepatan kita memutuskan.
Dan policy itu harus berdasarkan bukti di lapangan.
Jadi kalau bukti di lapangan mengatakan begini.
Kita langsung melakukan.
Karena saya kira hampir semua negara di dunia juga hal.
Melakukan hal-hal yang tidak biasa.
Karena tidak ada blueprint ini untuk menangani COVID-19 ini.
Jadi lebih ke trial dan error ya.
Amerika juga melakukan trial and error.
Ya, paling tidak kita secara data, secara statistik masih bisa ya menekan ini.
Kalau kita ngomong data itu kan nyeremin kan. Wah.
Wah, Pak Arso ini coba bikin.
Menyeramkan saja.
Tetapi kita yang sebenarnya saya katakan kan.
Jadi kita harus lihat di data jumlah orang yang dites berapa.
Standarnya WHO seperti apa, ya kita ikuti gitu.
Kalau satu orang terinfeksi, itu mestinya 20 orang dites.
Ya kan, 20 orang.
Dan itu harus di-trace orangnya siapa saja.
Kemudian lingkaran keduanya itu.
Sampai lingkaran terakhir.
Nah, kalau itu kita bisa dapat, itu bagus sekali.
Tapi hari ini kita itu baru kira kira sekitar 8,4 orang.
Iya, jadi seharusnya idealnya 20 orang. Ya, 20 orang.
Orang itu WHO, tapi dunia juga rata-ratanya 11,8-an.
11,8. Jadi kita 8,4.
Sedikit lagi kita harus menaikkan menjadi rata-rata seperti dunia.
Iya, baik, kita istirahat sebentar, Pak Suarso.
Tapi kita akan lanjutkan setelah yang berikut ini.
Tetaplah bersama Insight with Desi Anwar.

Lebih dari 2 juta penduduk Indonesia harus kehilangan pekerjaannya akibat COVID-19.
Angka ini belum termasuk dari usaha mikro, kecil, dan menengah.
Dan di mana tatanan hidup baru dianggap sebagai momentum untuk bangkitnya dunia usaha.
Bagi para pelaku usaha menengah, kecil, dan mikro, pandemi corona menjadi ujian terberat.
Ini yang dialami Syifa Fauzia.
Seorang pengusaha makanan yang harus membuka outlet makanan di tempat gara-gara pandemi.
Dia sempat menutup usaha dan mengganti dengan pola take away.
Strategi ini dilakukan agar omset usaha bisa kembali.
Sekarang, pola ini harus dibalik lagi.
Tentu dengan protokol kesehatan yang ketat.
Adjustment-nya adalah bagaimana karyawan kita bisa mengadaptasi dine-in tersebut.
Dari yang sebelumnya uji coba kita tidak ada makan di tempat.
Tapi sekarang ini sudah dengan new normal.
Mungkin berarti kan boleh asal masih memberlakukan protokol kesehatan yang diatur oleh pemerintah.
Tak hanya pelaku UMKM, para pengusaha seperti Sandiaga Uno mengaku bisa menerima perubahan pola konsumen.
Konsep digitalisasi menjadi strategi utama menghadapi tatanan baru.
Padahal, perusahaan harus memenuhi kewajiban jangka pendek seperti pembayaran utang perusahaan.
Menurut saya tantangan UMKM yang terbesar saat ini dan pada saat kita memulai new normal adalah likuiditasnya.
Kesehatan, keselamatan, maupun juga keamanan dari kehidupan kita sehari-hari.
Setiap bisnis harus mengakselerasi program digitalisasi usaha mereka.
Dengan ini mereka akhirnya masuk ke dalam tatanan new normal.
Dengan adanya protokol kesehatan yang harus diterapkan di tengah tatanan kehidupan.
Menurut ekonom Universitas Indonesia, Rhenald Kasali, para pelaku usaha akan berpikir komprehensif.
Caranya menganggap kesehatan dan keuntungan berusaha menjadi satu kesatuan dalam beberapa waktu ke depan.
Ini komprehensif secara satu kesatuan. Nah,
Tentu saja semuanya harus dipikirkan secara matang.
Satu, kalau mau dibuka, dibuka di zona yang mana? Apakah zonanya sudah zona hijau?
Itu harus jadi pegangan.
Makanya aturan pemerintah, data dari pemerintah itu menjadi sangat penting sekali.
Yang kedua, aturan pemerintah tentang pencegahan-pencegahan.
Harus kebersihan, lantainya harus bagaimana, jaraknya gimana.
Pelaku usaha pasti akan memikirkan itu.
Yang ketiga, semua pelaku usaha tahu semuanya tidak akan sama kembali seperti yang lalu.
Memasuki tatanan baru, banyak perubahan yang dilakukan.
Khususnya pada sektor ekonomi yang merosot tajam sejak pandemi corona ke tanah air.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Kita lanjutkan Insight with Desi Anwar.
Saya ditemani oleh Menteri Perencanaan Pembangunan Nasional dan Kepala Bappenas Suharso Monoarfa.
Kita menuju dunia post COVID yang kita harapkan manusianya juga tetap aman tapi juga produktif.
Karena mau tidak mau ya mungkin salah satu yang menjadi konsideran dan saya lihat bukan saja di Indonesia tapi di seluruh dunia ini.
Antara kepentingan kesehatan yang berkaitan dengan nyawa, tapi juga kepentingan ekonomi.
Jangan-jangan karena COVID ini kita kena terpapar COVID, tapi kita juga semua terpapar PHK.
Jadi mau tidak mau ya strateginya itu harus tadi ya berselancar, trial dan error mungkin.
Semoga ini bisa berhasil.
Tapi Pak Suarso, ini kan semua kan selama ini kan pembangunan kita sudah direncanakan.
Itu ada blueprintnya.
Tapi tiba-tiba ada COVID-19 ini kan pasti merubah blueprint dan angka-angka pertumbuhan, angka indikator yang selama ini kita sudah siapkan.
Ini dampaknya khususnya bagi pembangunan kita selama 3 bulan ini.
Saya kira yang pertama soal pertumbuhan ekonomi pasti terkoreksi.
Ya, mungkin itu kita tidak akan capai.
Ya, tetapi kita mungkin masih positif.
Kita dua negara, ya, salah satunya China yang dihitung oleh Morgan Stanley dan World Bank.
Bahwa kita dua negara di dunia yang masih surplus, masih positif apa namanya pertumbuhannya sampai untuk tahun 2020.
Tetapi saya ingin mengatakan bahwa pada waktu triwulan pertama pertumbuhan ekonomi kita itu terkoreksi.
Nah, sekarang triwulan kedua mungkin terjadi kontraksi yang agak lumayan berat. Ya.
Karena yang kita rasakan kan mulai dari Maret, jadi April, Mei, Juni ini kayaknya kita bisa lihat seperti apa.
Nah, mudah-mudahan pada Q ketiga, triwulan ketiga kita bisa positif lagi dan terus sampai di.
Karena itulah kemudian government expenditure itu kita keluarkan yang tadinya hanya 405 triliun sekarang menjadi 700.
Hampir 700 dan ini kebanyakan memang untuk membangkitkan ekonomi nasional itu.
Social cushion, economic cushion kita bikin supaya kita tidak jatuh gitu terlalu dalam gitu.
Nah, kalau ini kita sukses, ya mudah-mudahan kita bisa bertahan ke sana.
Dan kita ingin mengembalikan jam kerja yang hilang.
Hitungan kami misalnya dalam waktu 2 bulan kemarin itu kita kehilangan sekitar 1,6 miliar jam kerja.
Miliar jam kerja.
Jam kerja ya untuk di industri manufaktur saja di 17 sektor yang kira-kira hampir 10 juta tenaga kerja di sektor industri manufaktur.
Ya kan itu.
Nah, angkanya memang lumayan.
Sekitar berapa 24 triliunan.
Jadi 24 triliun daya beli orang itu hilang.
Nah, ini kan harus diganti gitu.
Nah, itulah kenapa kehadiran pemerintah datang.
Kenapa ada social safety net?
Nah, ini ternyata alhamdulillah itu ngepas.
Jadi kita mudah-mudahan benar-benar jadi bantalan yang empuk untuk ini.
Tapi bantalan yang empuk ini.
Ini kan secara jangka pendek mungkin bisa inilah diatur lah istilahnya.
Nah, kalau kita bicara mengenai apalagi ini kan kita punya rencana jangka pembangunan jangka menengah, jangka panjang, dan bukan saja jangka pendek.
Ini implikasinya untuk ke depan tuh bagaimana?
Apalagi kalau pemerintah mau tidak mau ya sudah istilahnya harus mengucurkan kredit ya, melakukan stimulus dan juga membuat inilah utang-utang baru lah untuk membiayai ini semua.
Karena jelas anggaran yang sekarang ini kan tidak bisa kan kalau ini terus menerus dilakukan.
Bagaimana ini dalam perencanaan ke depan itu sendiri?
Apa yang harus di.
Saya kira bukan hanya Indonesia yang melakukan ini ya.
Melakukan defisit luar biasa besarnya terhadap mereka punya government expenditure.
Semua negara melakukan itu, bahkan Indonesia dihitung masih terlalu kecil gitu.
Belanja yang kita kurang kita lepas.
Kita lebih hati-hati lah, apalagi untuk melebarkan defisit saja.

Kami di Bappenas menghitung sedemikian rupa supaya nanti setidak-tidaknya pada tahun 2023 atau 2024 itu apa namanya, tingkat primary balance kita itu bisa kembali ke nol.
Ya, maksudnya ke nol itu kita menghindari jangan sampai untuk bayar bunga utang saja kita harus berhutang.
Kita ingin supaya bayar bunga utang itu sudah bisa sedikit kita bisa bayar dengan hasil kita sendiri.
Nah, itu kita hitung sedemikian rupa, maka desain dari APBN itu sangat menentukan gitu.
Desain menentukan dan bagaimana cara kita membiayai gitu.
Membiayai dengan biaya yang murah gitu.
Jangan sampai kita membiayai dengan biaya mahal.
Oleh karena itulah pemerintah sebagai pemegang otoritas fiskal itu mengajak otoritas moneter, Bank.
untuk mereka melakukan berhutang
Untuk mereka melakukan burden.
untuk mereka melakukan berhutang
untuk mereka melakukan berhutang
untuk mereka melakukan berhutang
Supaya hal ini tidak hanya menjadi beban kita dan juga para pengusaha gitu.
Bagaimana mereka juga bisa mempertahankan para pekerjanya.
Apalagi para pengusaha sekarang banyak sektor yang sangat terdampak.
Transportasi, misalnya pariwisata.
Jadi mereka juga harus kita perhatikan.
Mereka juga sudah share ya.
Dan kita semua sharing lah.
Dan dengan demikian kita juga ingin masyarakat juga.

Dengan pengetahuan yang saya sampaikan tadi.
Menjaga semua kita tidak kolaps.
Jadi kerjasama, kolaborasi, solidaritas dalam hal ini mau tidak mau kita harus lakukan bersama ya Pak Suarso.
Kita istirahat sebentar, tapi jangan ke mana-mana dulu.
Insight with Desi Anwar akan segera kembali.
Insight with Desi Anwar, kita lanjutkan perbincangan kita bersama Menteri Perencana Pembangunan Nasional dan Kepala Bappenas Suharso Monoarfa. Dan
Kalau kita melihat ya, sekarang ini bukan saja Indonesia tapi seluruh dunia bahkan dikatakan ini sudah masuk era depresi.

Dengan melihat skena-skena.
Skenario ke depan ini saya rasa ini kan bagian dari tanggung jawabnya Pak Suarso yang merencanakan pembangunan kita.
Ini kan ada skenario terburuk dan ada skenario terbaik.
Ya, yang saya dengar-dengar kalau skenario terbaik ya kita turun tapi bisa langsung bouncing, jadi bentuknya itu V.
Tapi kalau misalnya COVID-nya yang menang itu ya mungkin agak landai, agak lama dan bentuknya itu U.
Nah, ini bagaimana memastikan, karena ini kan tidak bisa trial dan error.
Ke sana kita harus betul-betul menyiapkan supaya bouncing back-nya itu tidak terlalu lama.
Apa apa saja tools, perangkat yang sudah di. Ini pertanyaan.
Ini pertanyaan apa namanya semacam menguji di tingkat doktor ekonomi.
Apakah lulus atau tidak, Pak Soeharto?
Karena apa namanya, memilih ini kan cara kita memilih.
Policy option kita itu nanti akan menentukan kita bisa ke V gitu, ya cepat pulih.
Yang berbahaya kalau kita kemudian V dapat lagi V yang satunya menjadi W.
Nah, itu berbahaya juga.
Tapi yang bahaya juga kalau terlalu L gitu kan.
Kalau dia L itu akan jauh sekali.
U pelan tetapi ini.
Tapi jangan kita U sementara negara lain sudah V.
Nanti kita malahan ketinggalan kan.
Ini maka pilihannya itu analisanya adalah ini apa yang dikenal dengan sesuatu yang belum ada presidennya.
Karena sesuatu yang belum ada presidennya.
Maka cara kita mengambil kebijakan juga harus dengan sesuatu yang belum ada presidennya.
Kalau sebelum ada presidennya jadi apa?
Maka kita harus melakukan kombinasi.
Kombinasi terhadap situasi pandemiknya dan kesiapan ekonominya gitu.
Jadi ini kalau ini kira-kira sumbu Y, sumbu A, keadaan pandemi.
Kemudian sumbu X-nya ini adalah soal kesiapan ekonomi kita, ya kan.
Nah, sekarang kita di mana gitu ekonomi kita.
Kita itu apakah di atas ini?
Terhadap pandeminya kita bisa melakukan containing terhadap virusnya atau kita di bawah gitu.
Kita mungkin agak di tengahnya gitu.
Karena kita sudah mulai, sudah pandai untuk ini.
Nah, kesiapan dari ekonomi ini kan berarti recovery-nya dia.
Nah, untuk recovery itu kan berarti soal membuka kembali lapangan kerja.
Yang harus mematuhi dengan ketentuan yang X-nya ini.
Nah, ini yang kita sedang siapkan.
Jadi persiapan ini sebenarnya persiapan pada aktivitas-aktivitas sosial ekonomi.
Sedemikian rupa supaya mereka benar-benar bisa kembali.
Nah, kalau dia bisa recovery.
Nah, dengan demikian ketemu di titik yang terbaik gitu.
Jadi mereka kesiapannya tinggi.
Kemudian kita juga mampu mengendalikan virus.
Jadi kan berarti harus ada prioritas dan juga pemilihan industri industri mana.
Misalnya yang bisa membantu untuk membangkitkan kembali.
Ini kira-kira apa dalam tool set dan kebijakan ini?
Yang pertama yang esensial.
Termasuk terutama pangan ya.
Pangan itu kita mesti kembalikan.
Karena FAO ya mengingatkan negara-negara di dunia.
Kelangkaan pangan setelah ini.
Karena itu kita ingin mengembalikan itu.
Jam kerja di pertanian itu dikembalikan.
Supaya bisa menghasilkan produksi pangan kembali.
Yang kedua adalah di bidang kesehatan.
Jadi bagaimana caranya kita bisa memastikan ketersediaan obat-obatan untuk kita.
Vitamin dan sebagainya.
Termasuk ketersediaan tempat tidur.
Untuk kasus kasus baru.
Dan kemudian juga.
Kita punya pabrik farmasi sendiri.
Dan kesiapan atas alat-alat.
Jangan sampai kita harus mengimpor dengan.
Karena kan ngantri semua kan.
Karena kita tidak tahu virus ini sampai kapan.
Dan pasti katanya nanti akan ada COVID-COVID berikutnya.
Ini harus kita siapkan.
Jadi pangan itu pertama ikut.
Yang ketiga, karena kita hidup di era digital.

Maka tentu kita memerlukan backbone ini lebih kuat lagi.

Jadi the last mile daripada internet itu harus kita siapkan.
Sehingga orang sampai di desa pun bisa menikmati sinyal itu.
Jadi infrastruktur internet, wifi itu harus mau tidak.
Harus mau tidak mau.
Jadi infrastruktur kita tambah dengan infrastruktur ini.
Ini saya kira prasyarat kita untuk ekonomi recovery.
Karena dengan ekonomi recovery.
Kita khawatir kalau terjadi SARS-CoV ketiga.
Ini kan SARS-CoV.
Yang disebut dengan COVID-19.
Nah, COVID yang pertama adalah flu burung.
Nah, kita nggak tahu apakah COVID ketiga akan muncul 10 tahun yang akan datang.
Karena ingat, jarak COVID-1, SARS-CoV-1 dengan SARS-CoV-2 itu jaraknya 20 tahun.
Nah, mudah-mudahan mereka tidak cepat melakukan mutasi.
Kemudian menjadi lebih hebat itu.
Tapi kita sudah harus lebih hebat.
Biasanya manusia lebih hebat.
Jadi berarti kalau misalnya nanti sudah recover lah istilahnya.
Ini kita juga tidak bisa kembali ke dunia lalu dulu.
Jadi berarti fokus dari ekonomi.
Saya lihat yang paling penting, yang paling ternyata berharga dalam masa COVID ini yaitu.
Tenaga dokter, kesehatan, medis, dan juga yang mungkin malahan seperti guru dan juga delivery.
Dan biasanya yang selama ini kurang diperhatikan dari segi fokus ekonomi itu sangat sangat diperlukan.
Ilmuwan, riset, dan litbang dan lain sebagainya.
Ke depannya bagaimana, Pak?
Ini dari bentuk blueprint Indonesia post COVID ini menurut saya mengatakan.
Ada yang loser, ada yang winner kan dalam situasi seperti ini.
Ya tadi sudah benar ada orang-orang yang akan menjadi the winner dan seterusnya dia.
Kita bisa lihat dari apa namanya kategori atau kelompok atau bidang bidang sektor sektor di ekonomi itu.
Mana saja yang kira-kira akan bisa berlanjut terus dan mana yang akan ya, akan ya, terdampak besar. ya, harus berubah
Yang harus melakukan perubahan luar biasa.
Contoh misalnya, bagaimana nanti kalau untuk melakukan pembangunan gedung ke depan gitu.
Yang terjadi kerumunan.
Oh, kalau begitu caranya adalah, oh, mereka harus diasramakan.
Karena mereka diasramakan, kemudian harus ada tempat satu lagi yang untuk delivery dari seluruh bahan bahan baku.
Besi atau segala macam yang tidak bersentuhan dengan mereka.
Mereka kerja di antara kerumunan mereka yang sudah. Nah.
Itu cara-cara baru memang kelihatannya costly, tambahan cost, tetapi menyelamatkan industri mereka.
Jadi cara baru seperti ini.
Ya tidak bisa terhindarkan.
Itu misalnya kalau kita masuk di sektor ini.
Jadi sektor-sektor yang terkena pun sebenarnya bisa membalikan keadaannya menjadi the winner.
Sepanjang dia menemukan cara-cara baru.
Yang kuncinya cara cara baru.
Dan mungkin kita tidak akan pernah dan tidak akan bisa kembali ke cara cara lama itu.
Karena dunia sudah begitu berubah ya dengan cepat dengan adanya COVID-19 ini.
Kita istirahat sebentar.
Masih ada satu segmen lagi, Pak Suarso.
Jadi jangan ke mana-mana dulu.
Insight with Desi Anwar akan segera kembali.
Insight with Desi Anwar masih bersama Menteri Perencanaan Pembangunan Nasional dan juga Kepala Bappenas Suharso Monoarfa.
Dunia post COVID ya.
Dan semua rencana yang kita miliki sampai saat ini ternyata bubar, harus berubah semua.
Dan ini juga berarti mungkin visi Indonesia ke depan juga mau tidak mau kan harus disesuaikan, Pak Suwarto.
Pak Suarso, prioritas yang selama ini kan seperti pindah ibu kota dan lain sebagainya.
Jadi apa-apa yang mau tidak mau harus ditunda dulu atau bahkan yang harus ditinggalkan sama sekali.
Dan apa yang harus diadopsi khususnya oleh perencanaan pembangunan nasional kita.
Supaya lebih memperkuat ya ekonomi dan sosial kita.
Kalau ada COVID COVID lain atau krisis krisis lain yang perlu kita hadapi.
Pertama ini bagus kalau saya berbicara soal ibu kota negara.
Nah, mungkin ini juga satu challenge.

Kita membangun satu.
Kota baru.
Dengan.
Menggunakan protokol COVID.
Bagaimana kita membangun sebuah kota masa depan.
Menjadi kota milik dunia.
Yang dibangun semasa COVID.
Karena kita nggak tahu kapan COVID berakhir.
Tetapi dia menggunakan semua protokol COVID untuk semua jenis pekerjaan.
Jadi kota baru ini bisa jadi prototipe.
Dan kita bisa kembangkan beberapa klaster industri di sana.
Yang semuanya juga dibangun, dikembangkan dengan protokol COVID.
Artinya, apa yang dimaksud dengan protokol COVID sebenarnya?
Itu kan menjadi kunci dari kita.
Protokol COVID itu adalah kita menomorsatukan kesehatan.
Selamanya kalau kita ingat sebuah bangsa.
Ya, mengenalkan kita bagaimana kalau bekerja itu.
Pertama, utamakan keselamatan.
Ya.
Sekarang utamakan keselamatan itu tidak lagi.
Bukan hanya slogan. Slogan.
Tetapi dia sebuah keniscayaan.
Dan ini harus menjadi bagian dari policy ya.
Dan dia sudah dalam bentuk SOP.
Anda mesti lakukan ini, lakukan ini.
Kan itu sebenarnya di perusahaan-perusahaan yang berbahaya sekali.
Yang menghasilkan apa misalnya perusahaan perusahaan di reaktor.
Di apa itu kan tingkat keamanannya tinggi sekali.
Nah, sekarang kira-kira kita seperti bekerja di laboratorium.
Apa pun industri.
Karena sekarang yang terkena adalah kepada diri sendiri.
Jadi berarti costingnya juga harus.
Struktur pembiayaannya juga harus disesuaikan.
Ibu kota negara menurut saya yang baru yang ke depan.
Untuk Indonesia karena nilainya cukup besar.
Saya kira bukan hanya para pengusaha di Indonesia.
Tetapi pengusaha di seluruh dunia.
Ingin lihat mana sih sesuatu yang baru yang kita bisa ikut take a part.
Dan di bagian itu.
Karena dia menjanjikan, ya kan.
Dia menjadi prime mover dari ekonomi Indonesia ke depan.
Ya kira-kira nilainya juga nggak tanggung-tanggung.
Dan itu kan menarik gitu kan.
Dan kontribusi dari pemerintah sangat amat kecil.
Dan ini anggaran yang dialokasikan untuk COVID ya.
Ini sekarang 700 triliun ini menjadi peluang buat publik.
Jadi sekarang kita siapkan dia punya master plan.
Karena itu kita nggak mandek soal.
Dari segi target deadline itu harus berubah dong.
Tidak mungkin dilakukan segera.
Ya, itu kalau target memang ada pergeseran.
Tetapi kalau kita.
Pergeserannya kan harusnya tahun ini kita sudah bisa melakukan groundbreaking di semester pertama.
Tetapi kayaknya kita tertunda.
Ya, mungkin tahun depan.
Tetapi kita sedang.
Desain sedemikian rupa supaya gimana ini bisa dilakukan.
Tetapi dia mempertahankan kesehatan semua yang terlibat di dalam aktivitas ini.
Nah, perencanaan yang mencakup new normal ini khususnya di bawah Bappenas dan PPN sendiri itu apa-apa saja?
Saya lihat kan selama ini kita punya komitmen terhadap SDGs.
Ini sudah menjadi mendarah daging lah dalam semua kebijakan yang kita lakukan.
Green economy dan juga ada 17 target ini.
Nah, ini apakah ada yang akhirnya harus dikesampingkan dulu atau ada yang jauh lebih diprioritaskan karena kita adanya.
COVID-19 ini menjadi early warning.
Buat bukan early warning.
Wake up call buat bukan hanya Indonesia, seluruh dunia.
Semua negara-negara dunia kayak dibangkitkan, dibangunkan.
Anda punya sistem kesehatan.
Itu ternyata rentan.
Termasuk kita di Indonesia.
Karena itu pada tahun depan tema dari pembangunan RKP kita, rencana kerja pemerintah itu adalah economy recovery dan reform.
Ekonomi recovery, apa yang kita mau recovery dari ekonomi yang paling penting?
Pertama, industri manufaktur.
Seperti saya bilang tadi, kehilangan jam kerja yang luar biasa besarnya.
Begitu juga di pariwisata yang begitu punya besar dan investasi.
Karena sisi ini semuanya produksi, sisi investasi kita perlukan.
Nah, kemudian yang berikutnya adalah yang di reform.
Apa saja yang harus di reform?
Yang pertama sistem kesehatan nasional kita.
Kita ini menghadapi banyak orang yang menderita penyakit TB.
TBC luar biasa.
Tanpa COVID saja kita nomor satu diabetesnya.
Iya, nomor 3 di dunia TB kita.
Dengan 800, hampir 850-an, 843 ribu orang yang terkena ini.
Bahkan ada studi dari CDC di Amerika mengatakan kita sudah mendekati 900 ribu.
Dan 14 sampai 15 orang wafat per jam karena TB di Indonesia.
Belum kita punya malaria.
Ada 300 daerah sekarang yang sudah tereliminasi dari malaria.
Tapi kita punya target harus semua kabupaten kota kita bisa mendeklar bahwa tidak ada lagi malaria.
Dulu kita pernah mendeklar tidak ada kusta.
Sekarang kita negara ketiga.
Setelah Brasil dan India ketiga.
Tapi termasuk juga kesehatan berkaitan dengan lifestyle.
Karena ini salah satu yang menjadi problem.
Ini saya mau cerita bahwa betapa sistem kesehatan nasional ini.
Jumlah dokter kita kurang sekali.
Dokter umum, dokter spesialis itu kita kurang sekali.
Obat-obatan masih impor.
Ahli teknik laboratorium medis kita nggak ada juga, kurang sekali.
Kita tidak punya kedokteran militer.
Yang kedua adalah sistem perlindungan sosial.
Sistem prudensial kita perlu lakukan reformasi.
Karena keadaan sekarang ini beban dari pemerintah terlalu besar dengan yang social safety net.
Tapi harus ada lagi jaminan sosial.
Jadi nanti akan terbagi dua.
Sifatnya insurance, jaminan sosial untuk kesehatan.
Orang orang yang kehilangan lapangan pekerjaan itu kan harus mendapatkan sesuatu. Harus ada Social safety.
Social safety netnya harus ada buat mereka.
Selain ada bantuan dari pemerintah.
Jadi banyak sekali.
Ini betul-betul COVID ini merupakan wake up call.
Karena ini menyerang yang paling fundamental dari kehidupan manusia, yaitu kesehatan.
Jadi kita juga sebenarnya secara individu juga harus lebih tanggung jawab menjaga kesehatan kita.
Kalau tidak, ini kan semua terbebani.
Masyarakatnya bagaimana mau produktif kalau tidak sehat ya.
Jadi reformasi ini kita harapkan akan menyeluruh ya.
Mengenai kesehatan dan juga jaringan perlindungan sosial.
Tapi ini semua kan harus dibiayai.
Jadi harus ada reformasi juga bagaimana membangkitkan ya perekonomiannya.
Pak Suarso, ini sebenarnya masih banyak yang saya ingin tanyakan.
Tapi waktunya sudah habis.
Dan saya juga mengharapkan bahwa kita bisa badai ini berlalu.
Dan kita menang.
Badai pasti berlalu dan menang.
Sebagai pemenang.
Sebagai salah satu pemenang di dunia. Iya.
Dan jangan lupa pakai masker.
Dan jangan lupa pakai masker.
Kita sekarang salamnya namaste saja.
Ya, demikian Insight with Desi Anwar kali ini.
Dan jangan lupa Anda juga dapat menyaksikan tayangan ini di cnnindonesia.com.
Sampai jumpa dan stay safe.